Kalau kita mengacu pada data dan statistik kepadatan arus lalu lintas pada Natal dan Tahun Baru sebelumnya.
Dalam satu hari ada lebih dari 100.000 kendaraan yang melintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Mulai dari arah Jakarta menuju ke timur dan juga di arah sebaliknya pada masa arus balik.
Dan itu biasanya mengakibatkan kemacetan di sejumlah titik.
Nah, dengan adanya tambahan dua lajur jalan mulai dari Simpang Cikunir sampai Karawang sepanjang
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi Minggu siang menyatakan.
Tol layang ini akan mulai digunakan secara fungsional dan tak berbayar mulai 20 Desember 2019.
Jadi kita sepakat bahwa tanggal.
Tanggal 20 Desember.
Tol elevated mulai bisa dipakai.
Satu, memang puncak lalu lintas itu terjadinya mulai tanggal 20.
Jadi mengapa kita buka belum dibutuhkan.
Terus ada beberapa yang memang harus diselesaikan.
Hanya kendaraan golongan 1 non-bus yang boleh menggunakan jalan tol layang ini.
Jalan tol layang ini khusus untuk kendaraan jarak jauh seperti tujuan Bandung atau Jawa Tengah.

Karena hanya ada satu akses keluar, yaitu di Karawang Barat.
Kilometer 47.500 dan Cikunir untuk arah sebaliknya.
Laju kecepatan juga dibatasi, yaitu 60 km per jam.
Jika melebihi batas, Anda terancam sanksi tilang elektronik.
Karena ruas jalan ini sudah dilengkapi kamera pengawas yang mampu mendeteksi kecepatan kendaraan.
Area ini nanti akan polisi akan berperan melakukan penegakan hukum dengan etle.
Ini sudah ada kerjasama antara Polri dengan kerjasama.
Kemudian anggota kita, kita juga sebar di titik-titik U-turn.
Per 4 kilo ada lokasi U-turn akan kita standby-kan di sana, memberikan warning pada pengguna jalan.
Dengan laju kendaraan 60 km per jam, waktu tempuh dari Cikunir hingga Karawang via tol layang
Adalah selama 40.
Soal kenyamanan infrastruktur dengan nilai investasi 16,23 triliun rupiah ini memang belum sempurna.
Saya baru saja selesai menjajal Jalan Tol Layang Jakarta Cikampek.
Mulai dari Cikunir sampai di titik akhir yaitu di Karawang, Jawa Barat.
Atau sekitar 38 km.
Kendaraan melaju, ada penyambung jalan yang masih belum sempurna untuk dilintasi oleh kendaraan.
Sehingga laju kendaraan agak sedikit kurang nyaman.
Dan hal ini diakui oleh Jasa Marga sebagai pengelola tol dan akan segera disempurnakan.
Hingga akhirnya bisa dilalui dengan nyaman pada tanggal 20 Desember mendatang.
Lantas bagaimana jika ada hal darurat terjadi ketika Anda berada di atas jalan tol layang?
Ada 8 titik door break U-turn ya.
Ada 8 titik.
Nah, dari 8 titik itu ada separohnya yang ada tangga ke bawah.
Tapi untuk Nataru ini belum selesai.
Baru dua yang akan ada tangga di bawah.
Cuma elevated ini kan sebentar sekali.
Dari naik sampai turun itu nggak akan lebih dari 45 menit.
Sebentar sekali kan cuma 38 kilo. Memang.
Meski begitu, Jasa Marga memastikan secara fisik jalan layang ini sudah selesai diuji coba ketahanannya.
Sementara terkait unsur kenyamanan dan
Fasilitas tambahan akan diselesaikan secara bertahap hingga Februari 2020.